Dan untuk mengetahui bagaimana hasil sidang dan pembacaan vonis terhadap 7 dari 14 pemerkosa Yuyun,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang berada di Bengkulu.
Ya, Mahardika, selamat pagi. Apakah hari ini sidang vonis sudah dimulai untuk ketujuh pelaku yang memperkosa Yuyun ini sendiri?
Dan apakah yang dari Anda pantau ini keluarga korban dan keluarga pelaku juga akan datang?
Ya, selamat pagi Puspa dan juga Seril.
Saat ini sidang vonis untuk 7 terdakwa yang masih di bawah umur atau anak-anak ini.
Mereka adalah 7 dari 14 pelaku pemerkosaan dan juga pembunuhan terhadap Yeye.
Dan saat ini sidang vonis sendiri di Pengadilan Negeri Curup belum dimulai, namun situasinya sudah cukup ramai.
Jika saya ke depan ada sejumlah aksi massa begitu dari sejumlah aliansi massa yang menginginkan para pelaku.
Ini dihukum seberat-beratnya.
Dan di dalam arena Pengadilan Negeri Curup ini juga sudah cukup ramai dengan adanya sejumlah pihak dari keluarga pelaku.
Jika bisa saya pantau begitu.
Dan memang keluarga inti dari korban sendiri tidak menghadiri persidangan ini.
Karena mereka sedang berada di Jakarta.
Dan nanti Puspa dan Seril, bahwa sidang sendiri akan digelar di ruang sidang anak yang ada di belakang saya.
Dan ini adalah ruang sidang khusus yang tentunya berbeda dengan ruang sidang untuk orang dewasa.
Warna tembok atau dinding pun dibuat lebih cerah dengan warna hijau dan juga biru.
Dan nanti hakim, penuntut umum, serta PH atau kuasa hukum juga dari para pelaku ini tidak akan mengenakan toga seperti persidangan biasanya.
Dan ini memang diatur dalam tata cara persidangan dalam sistem peradilan pidana anak.
Dan 7 terdakwa ini dituntut hukuman 10 tahun penjara.
Hukuman 10 tahun penjara ini, Seril dan juga Puspa, adalah akumulasi dari dua pasal, yaitu pasal
Pemerkosaan dalam undang-undang perlindungan anak.
Dan juga pasal tentang pembunuhan yang sebenarnya maksimal adalah hukumannya masing-masing 15 tahun penjara.
Tapi karena dalam sistem peradilan pidana anak tidak mengenal adanya hukuman di atas 10 tahun penjara.
Maka hukuman 10 tahun penjara adalah hukuman atau tuntutan yang dikeluarkan oleh jaksa penuntut umum.
Kita masih akan menunggu nanti apa vonis yang akan dijatuhkan oleh Hakim Heni Farida.
Terhadap.
terhadap penuntut umum
terhadap penuntut umum
Terdakwa.
terhadap penuntut umum
Masih.
Anak-anak ini.
Dan jika bisa saya gambarkan lagi, ini keramaian ini juga berbanding lurus dengan cukup banyaknya aparat kepolisian dengan untuk meningkatkan situasi keamanan.
Jika pada sidang pledoi pekan lalu hanya sekitar 30-an saja personel polisi yang disiagakan.
Pada hari ini ada sekitar 100 polisi dari Polres Rejang Lebong yang disiagakan.
Baik di dalam ruangan persidangan ataupun juga di arena pengadilan.
Negeri Curup ini ataupun juga di jalan raya yang merupakan salah satu titik keramaian massa.
Karena ada aksi dari sejumlah aliansi yang menuntut hukuman pada para pelaku ini dituntut seberat-beratnya.
Puspa dan juga Seril.
Baik, terima kasih Mahardika Utama langsung melaporkan dari Bengkulu.
Kita masih menantikan terus bagaimana perkembangan dari sidang kasus ini ya.